Tercatat 154 saham menguat, 118 saham melemah, dan 244 saham stagnan dengan kapitalisasi pasar mencapai 10 triliun rupiah.
Analis pasar saham Kiswoyo menjelaskan, sebelumnya IHSG masih bergerak dalam rentang level psikologis 6.500 hingga 7.000.
Namun dalam pekan ini IHSG berhasil meningkat dimulai dari rentang 6.750 dan diharapkan dalam waktu dekat dapat menyentuh angka 7.250.
Ia juga optimistis tahun ini IHSG akan terus menguat.
Hal ini karena pertumbuhan perekonomian Indonesia masih dalam kondisi.
Yang stabil yang disokong oleh konsumsi domestik.
Puncaknya adalah libur hari raya di kuartal terakhir, yaitu Natal dan Tahun Baru.
Sebetulnya kalau lihat dari sisi ekonomi tidak masalah.
Selain itu, Indonesia semakin mendekati tahun politik dan sebentar lagi akan dimulai pendaftaran cawapres.
Hal ini akan berpengaruh terhadap banyaknya uang beredar di masyarakat yang turut meningkatkan perekonomian.
Tapi kalau dari sisi ekonomi kita pasti akan sangat aman.
Karena ibaratnya tahun politik itu adalah tahun di mana uang banyak beredar di masyarakat.
Artinya ya kita tahu ada istilahnya dalam tanda kutip itu bagi-bagi uang, terus uang buat nyetak kaos, baliho dan sebagainya.
Akan bergerak sangat cepat.
Jadi ada uang tambahan yang masuk ke dalam ekonomi dan itu jangan lupa uang itu bisa berputar sampai 30 kali sebelum tidur lagi di bank.
Selain itu, untuk sentimen luar negeri, ia juga memprediksikan Bank Sentral Amerika Serikat atau The Fed.
Akan menurunkan atau setidaknya menahan suku bunga acuan.
Hal ini terkait dengan pemilihan Presiden Amerika Serikat pada 2000.
Agar menjaga perekonomian yang dapat berdampak secara global.
Liputan CNN Indonesia, Jakarta.